Pemerintah membentuk gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Sebagai pusat koordinasi untuk menangani wabah corona.
Yang terus mengalami peningkatan di Indonesia.
Gugus tugas ini dibentuk berdasarkan Kepres nomor 7 tahun 2020.
Yang diketuai Kepala BNPB Doni Munardo.
Dan bertanggung jawab langsung kepada Presiden.
Penyebaran COVID-19 di dunia telah meningkat dari waktu ke waktu.
Dengan jumlah korban jiwa yang terus bertambah.
Dan di beberapa negara, untuk mencegah penyebaran virus lebih masif,
Sudah diberlakukan status lockdown di wilayahnya.
Indonesia sendiri belum menetapkan status lockdown.
Namun Presiden Joko Widodo mengimbau masyarakat.
Untuk berkegiatan dari rumah alias menjaga jarak sosial atau social distancing.
Dan dalam menentukan kebijakan social distancing tersebut,
Pemerintah pusat menyerahkan keputusan.
Pada pemerintah daerah.
Terus berkonsultasi dengan Badan Nasional.
Menentukan status daerahnya.
Siaga darurat ataukah tanggap darurat bencana non alam.
Berdasarkan status kedaruratan daerah tersebut.
Jajaran pemerintah daerah dibantu TNI dan Polri.
Serta dukungan dari pemerintah pusat.
Untuk terus melakukan langkah-langkah.
Yang efektif dan
Efisien dalam menangani penyebaran.
Dan dampak COVID-19.
Sementara itu dari Perhimpunan Dokter Emergensi Indonesia atau PDEI.
Menilai pemerintah masih lamban.
Dalam mendeteksi awal kasus positif corona.
PDI pun menyebut keputusan lockdown.
Bisa menjadi opsi untuk membatasi penyebaran virus secara masif.
Pada saat kita ingin membatasi penyebaran daripada virus ini,
Yang harus dilakukan itu adalah surveillance epidemiologi.
Bagaimana kita melakukan case finding deteksi dini.
Terus kemudian bagaimana kita melakukan pelacakan.
Dan bukan tidak mungkin nanti adalah mengisolat.
Dalam satu kewilayahan.
Supaya itu tidak kemudian penyebaran.
Bicara contingency plan.
Maka kita bicara terkait juga dengan
Bukan tidak mungkin, kita tidak ingin terjadi sebenarnya.
Tapi kita juga harus antisipasi.
Jika memang itu harus dilakukan lockdown.
Dalam satu wilayah.
Antisipasi itu harus disiapkan juga.
Itu sebagai pilihan terakhir.
Tapi itu adalah sebuah contingency plan.
Yang harus disiapkan oleh wilayah-wilayah tertentu.
Ataupun oleh baik itu oleh pemerintah pusat atau pemerintah daerah.
Sebelumnya pada hari Jumat.
Presiden Jokowi menyatakan belum memikirkan opsi lockdown.
Namun, tidak menutup kemungkinan.
Kebijakan tersebut masih bisa dibahas lebih lanjut.
Kini masyarakat pun patut berharap.
Pada gugus tugas percepatan.
Penanganan COVID-19.
Agar segera mengambil langkah cepat dan efisien.
Dalam menangani penyebaran virus.
Tim Liputan CNN Indonesia.